Digital Revolution menjadi tema Indonesia Cellular Show 2016.
Yang digelar di Jakarta Convention Center selama 4 hari.
Selain mempertemukan pelanggan dengan pihak operator telekomunikasi.
Acara tahunan ke-13 ini menawarkan diskon menarik.
Untuk pembelian smartphone terbaru yang disediakan 56 eksibitor.
Seperti apa kemeriahannya?
Berikut ini laporan koresponden Radinal Nataprawira.
Tapi kayaknya handphone-handphone yang agak lama yang murah.
Yang baru-baru memang harganya mungkin.
Kalau saya lihat bahkan kalau saya dibandingkan sama toko online.
Toko online mungkin lebih murah sih.
Indonesian Cellular Show 2016 adalah ajang untuk bertemu dengan operator.
Para pengunjung pameran di sini bisa langsung berinteraksi dengan para operator.
Apabila ada yang dirasa merugikan, mereka bisa langsung memaki-maki operator.
Apabila ada yang diuntungkan, mereka bisa langsung memuji setinggi langit para operator.
Di sini ajang memang berinteraksi antara operator dan para pengunjung.
Dalam penyelenggaraan ICS.

Jika Anda lihat, pengunjungnya sangat ramai sekali.
Mereka mencari smartphone terbaru, mencari gadget terbaru.
Di sana kita lihat antrian untuk clearance sale.
Dan untuk target tahun ini,
Pihak penyelenggara rencananya akan meningkatkan pengunjung mencapai 2 kali lipat.
Jika dibandingkan dengan tahun lalu sebesar 75.000 pengunjung.
Bukan hanya menjual smartphone dengan harga murah.
Tema Digital Revolution yang diusung oleh ICS ini diharapkan bisa membuka wawasan.
Seputar teknologi digital kepada masyarakat.
Mendengarkan apa yang mereka mau, mendengarkan komplain mereka selama ini.
Kemudian mendengarkan aspirasi sebetulnya secara produk, secara servis.
Apa yang mereka inginkan gitu dari kita.
Karena kadang-kadang kita merasa bahwa oh, we have done the best for them.
Tapi ternyata sebetulnya ada hal lain yang mereka harapkan.
Lucu bagaimana konsumtif.
Masyarakat Indonesia jika berbicara seputar smartphone.
Meski model terbaru sudah di tangan,
Namun selalu muncul keinginan untuk mengganti merek lain.
Atau mencoba model paling terbaru.
Renata Prawira, Jakarta.